Ya Tuhan, kenapa nasib aku harus berakhir tragis kayak gini?
Akhirnya aku akan jadi suami Lady dan mendapatkan semua harta warisannya Lady. Let, bilang aja.

Tunggu. Iya, sebentar saya kirimin alamatnya. Sekarang ya. Sayang, kamu harus bertahan ya.
Mama akan menolong kamu.
Mama gak akan tinggalin kamu.
Kamu akan baik-baik aja.
Terima kasih banyak ya, udah bisa hadir. Terima kasih banyak.
Raja, Putri, kalian datang juga?
Iya, saya pikir kalian nggak bisa datang. Terima kasih banyak ya.
Di mana kamu sembunyi?
Alah, udahlah Om, gak usah pakai bohong ya.
Terakhir kali, ya kan?
Saya lihat sendiri kok Om ribut sama Tante Citra.
Terus abis itu Tante Citranya nggak ada.
Kamu jangan asal ngomong ya.
Ini acara Om.
Mana ada waktu Om buat Citra.
Jangan macem-macem kalian.
Pasti kamu ya kan yang nyembunyiin istri saya.
Semuanya, semuanya, tolong tenang.
Jangan ribut di sini.
Kita nggak enak sama tamu undangan.

Saya yakin papa saya itu nggak tahu di mana Tante Citra.

Papa saya itu sibuk untuk mengurus acara ini.
Jadi nggak mungkin lah kalau papa saya ini mencuri Tante Citra.
Oke, kita cari sama-sama.
Ya silahkan cari aja.
Kalau sampai kamu bohong.
Lo rasain Lemos ya.
Lo rasain bentar lagi.
Rencana gue berhasil.
Kenapa nasib aku harus berakhir tragis kayak gini?
Akhirnya aku akan jadi suami Lady.
Dan mendapatkan semua harta warisannya Reno.
Di mana sih? Di sana juga nggak ada kan?
Ini dompetnya siapa?
Aku
Itu kan dompetnya mama.
Udah jelas kan?
Kalau dompetnya Tante Citra di sini.
Itu artinya Om Lemos yang udah nyulik Tante Citra.
Saya nikahkan dan kawinkan.
Dengan Mona Klediana Halim binti Halim.
Dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Saya terima nikah dan kawinnya.
Dengan mas kawinnya yang tersebut tunai.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wa fil akhirati hasanah.
Sekarang kalian berdua sudah sah.
Menjadi pasangan suami istri.
Makasih, Pak.
Salah saya apa?
Anda kami tangkap atas tuduhan telah menculik Ibu Citra.
Bapak punya bukti dari mana?
Saya nggak mungkin lah melakukan hal itu.
Saya baru nikah loh, Pak.
Baru ijab kabul.
Jelaskan semuanya nanti di kantor.
Pak, saya nggak sanggup.
Papa titip ini sama kamu ya.
Untung Om Lemos dibawa ke polisi.